Sementara di Magetan, seorang siswi SMP yang tengah hamil 8 bulan mengikuti ujian nasional di rumah.
Untuk menutupi aib keluarga, pihak sekolah berdalih sang siswi melakukan ujian di rumah karena sakit.
Di rumah inilah AMD, siswi kelas 9 SMP Negeri 2 Maospati, Magetan, mengikuti ujian nasional.
Selama mengerjakan soal ujian, dua orang guru berjaga di dalam dan di pintu rumah.
Sementara sejumlah wartawan tak diperbolehkan masuk rumah untuk mengambil gambar.
Amd mengikuti ujian di rumah karena sedang hamil tua.
Menurut informasi, korban yang dikenal pandai ini hamil setelah disetubuhi seorang kakek berusia 75 tahun yang masih tetangga desanya.
Pelaku sendiri diduga juga kekasih ibu korban sendiri.
Namun saat dikonfirmasi wartawan, pihak sekolah SMP Negeri 2 Maospati menutupi aib anak didiknya tersebut.
Pihak sekolah berdalih jika anak didiknya terpaksa.
Mengerjakan soal ujian di rumah karena sedang sakit.
Dari 182 itu memang ada satu anak yang bermasalah dengan kesehatan.
Kebetulan itu pas waktu pelaksanaan itu adalah mereka sakit.
Itu tadi satu anak yang harus mereka mengerjakan di luar sekolah.
Amd saat ini tinggal bersama ibu dan kakeknya.
Sementara kasus kehamilan di luar nikah yang dialami AMD belum ada penanganan dari pihak kepolisian.
Inam Tohari, Magetan.